Kami langsung ajak Anda melihat situasi lalu lintas di Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Kita mau lihat nih apakah masih terdapat pemotor yang melawan arah.
Yang belum kunjung patuh pada aturan.
Baik, kita sudah tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Mita Handayani.
Selamat pagi Mita, kita mau lihat bagaimana di situasi di sana.
Apakah masih banyak pemotor yang lawan arah setelah kecelakaan?
Selamat pagi Lia dan juga Daniar.
Memang tadi sekitar pukul 8.30.
Saya sudah ada untuk melihat di lokasi tempat kejadian perkara.
Yang kasus kecelakaan pada Selasa lalu.
Memang apabila dilihat di sini kondisi sampai dengan saat ini.
Di tempat kejadian perkara untuk kecelakaan pada Selasa lalu.
Memang tidak terlihat ada pelanggaran.
Namun tadi ketika saya melakukan perjalanan dari daerah Tendean
Menuju ke Lenteng Agung ini.
Atau menuju arah Depok.
Masih terlihat banyak pelanggaran melawan arus yang dilakukan oleh motor.
Bahkan tadi saya sempat melihat pelanggaran dilakukan oleh warga sekitar.
Seperti itu karena mereka menggunakan motor.
Bahkan tanpa menggunakan helm dan membawa anak kecil.
Kalau memang dilihat dari situasi di daerah Lenteng Agung sini,
Memang di sini mereka mengaku melawan arus.
Karena untuk jarak yang ditempuh.
Harus berputar arah itu cukup jauh.
Sehingga mereka memutuskan untuk melawan arus.
Karena ingin memotong durasi perjalanan.
Dan juga memotong jarak yang harus ditempuh.
Karena memang di sini juga daerah selain permukiman masyarakat.
Di sini juga ada perkantoran dan ada sekolah.
Jadi mereka beraktivitas di pagi hari itu untuk melakukan kegiatan berbelanja ke pasar.
Mengantar anak dan juga untuk pergi ke kantor seperti itu.
Dan di sini tadi saya sempat sampaikan.
Tidak ada pelanggaran lawan arus.
Karena memang di sini juga sudah ada dari pihak kepolisian seperti itu.
Dari pihak kepolisian di sini ada etla yang dipasang.
Jadi memang untuk masyarakat juga.
Selain masih mengingat kejadian di hari Selasa lalu.
Kecelakaan yang melibatkan.
Motor dan juga satu truk.
Mereka juga khawatir terkena tilang.
Karena memang kasus di hari Selasa pagi lalu itu.
Untuk 7 motor yang menabrak truk ini.
Mereka dapat menjadi tersangka kasus kecelakaan.
Nah, berbicara mengenai kecelakaan yang terjadi pada Selasa lalu.
Masyarakat juga memang benar-benar diimbau untuk tidak melakukan.
Melawan arus karena selain bisa membahayakan diri sendiri dan juga orang lain.
Apalagi menaiki trotoar yang bisa mengganggu pejalan kaki.
Nah, selain dapat membahayakan masyarakat,
Ini juga untuk pengendara motor yang melawan arus.
Ataupun bahkan mobil yang melawan arus.
Selain membahayakan diri dan juga masyarakat.
Itu juga dapat dikenai sanksi.
Baik pidana maupun denda.
Karena itu memang sudah tertuang dalam pasal 310 seperti itu.
Nah, ini untuk kasus yang Selasa kemarin saja.
Bahkan untuk 7 pemotor ini.
Mereka tidak diberikan santunan.
Dan mereka ini bisa dikenai sanksi.
Sampai dengan maksimal 2 juta rupiah.
Lia dan juga Daniar.
Untuk sementara, terima kasih Mita Handayani.
Melaporkan langsung dari Jakarta.